Dan meski Kejaksaan Agung Republik Indonesia telah mengeluarkan perintah penundaan penahanan Baiq Nuril,
Yang rencananya dilakukan hari ini.
Gabungan kuasa hukum Nuril datang memenuhi panggilan Kejari Mataram.
Yang telah dilayangkan sebelum penundaan diumumkan.
Namun Baik Nuril tidak ikut hadir.
Gabungan kuasa hukum Baiq Nuril datang sekitar pukul 14 waktu Indonesia Tengah.
Dan langsung diterima oleh Kepala Kejari Mataram.
Kedatangan tim kuasa hukum ini untuk meminta salinan putusan kasasi Mahkamah Agung.
Sebagai acuan untuk kepastian hukum dari proses yang akan dijalankan oleh Baiq Nuril.
Kendati sebelumnya rencana penahanan terhadap Baiq Nuril.
Pada Rabu ini telah dibatalkan Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Untuk PK tentunya kami sedang mempersiapkan.
Selain kami sedang menerawang apa yang menjadi dasar pertimbangan.
Hakim Mahkamah Agung yang memeriksa kasasinya.
Karena sampai detik ini salinan putusannya belum kami terima.
Kejaksaan Negeri Mataram mengakui bahwa hingga saat ini
Pihaknya belum menerima salinan putusan kasasi dari Mahkamah Agung.
Kalinan kita belum menerima. Kalau itu menjadi kendala.
Kita dorong sama-sama biar cepat pengadilan itu memberikan salinan putusan sama kita.
Karena salinan itu bukan kepentingan Ibu Nuril juga, kepentingan kejaksaan juga.
Sementara itu, hingga kini masih belum ada klarifikasi.
Dari mantan kepala sekolah SMA Negeri 7 Mataram.
Yang kini menduduki jabatan sebagai Kepala Bidang Kepemudaan dan Olahraga.
Ia turut dilaporkan balik oleh Baiq Nuril atas dugaan pelecehan yang dilakukannya.